Kelompok kriminal bersenjata menembaki kapal cepat yang ditumpangi kepala distrik dan pasukan pengamanan pilkada di Puncak Jaya.
Ya, akibat penembakan itu, Kepala Distrik Torere, Obaja Froaro, tertembak hingga meninggal dunia, sedangkan dua polisi hilang.
Penghadangan yang disertai penembakan ini terjadi pada hari Rabu dan menewaskan 3 orang.
Ketiga korban tersebut adalah Kepala Distrik Torere, Obaja Froaro, dan dua anggota polisi Ibda Jesayas Hanusi dan Brigpol Sinton Kabarek.
Keduanya merupakan anggota Polres Puncak Jaya.
Insiden penembakan ini terjadi saat Kepala Distrik Torere bersama 9 anggota Polri sedang membawa surat suara.
Mereka menumpang perahu motor, namun di tengah perjalanan dihadang dan ditembaki oleh sekelompok orang tak dikenal.
Itu dengan dua speed, satu speed itu logistik pilkada.
Dengan masyarakat.
Kemudian
Ini adalah aparat kepolisian dengan kepala distrik.
Pada saat sekitar jam 16.00 wilayah Indonesia Timur terjadi penembakan.
Jadi posisinya itu dia di tengah aliran sungai.
Pelaku ini di seberang dan posisi ketinggian.
Wilayah itu adalah wilayah perbatasan antara Kabupaten Puncak, Kabupaten Tolikara,
Sementara itu, Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian telah memerintahkan mengirimkan Satuan Brimob ke lokasi penembakan.
Untuk memperkuat pengamanan dan memburu para pelaku.
Diduga para pelaku penembakan sama seperti kelompok yang menembaki pesawat Trigana Air di Bandara Kenyam, Kabupaten Nduga, Papua.
Motif kelompok bersenjata separatis ini diduga ingin mengacaukan suasana pesta demokrasi yang sedang berlangsung.
Ya, pengejaran untuk Papua akan diperkuat.
Kemarin sudah diperintahkan Kapolri untuk dan Korbrimob mempersiapkan anggotanya untuk segera berangkat ke Papua.
Untuk lokasi persembunyian apakah sudah diketahui?
Masih dalam penyelidikan.
Karena sana kan tempatnya apa namanya sangat sangat lebat hutannya, ya. Kemudian cuaca juga kadang-kadang tidak bersahabat. Ya.
Medannya cukup berat.